Oke, sebelum kita nanti berbincang dengan Via Vallen ya, ini ada beberapa informasi dulu untuk Anda pemirsa.
Menteri Kelautan dan juga Perikanan Susi Pudjiastuti kembali membuat kejutan saat perayaan tradisi larung yang digelar nelayan Pangandaran, Jawa Barat.
Tanpa diduga, Susi loncat dari perahu dan berenang di laut lepas. Aksinya pun kembali mengundang perhatian warga.
Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti selalu membuat kejutan dan menarik perhatian warga.
Kali ini, menteri asal Pangandaran ini melompat dari perahu dan berenang di laut lepas.
Sesaat setelah pelaksanaan tradisi larung yang digelar nelayan dan warga Pangandaran.
Aksi Menteri Susi ini sempat membuat nelayan kaget dan panik.
Ternyata Susi sudah merencanakan.
Untuk bermain kano dengan membawa anak angkatnya Malika yang masih berusia 1 tahun.
Meski usianya sudah 52 tahun, namun Susi masih lihai berenang di laut lepas, bahkan mendayung kano sendiri.
Usai bermain kano sekitar 45 menit, Susi kembali ke darat dan sempat berfoto bersama warga.
Sebelumnya pada bulan Agustus lalu, Menteri Susi juga pernah melakukan aksi serupa.
Kala itu, ia tengah melakukan kunjungan kerja ke Pulau Senoa,
Di sela-sela waktu senggangnya, ia terlihat melakukan hobinya, bermain kano dermaga Pulau Senoa.